Saudara, Gunung Api Ruang tampak cerah di atas kawah mengeluarkan asap putih.
Hingga saat ini Gunung Api Ruang masih di level 4 awas.
Gunung Api Ruang pagi ini tampak adanya penurunan aktivitas secara visual.
Setelah Jumat sore kemarin, sekira pukul 17.06 menit Wita kembali erupsi.
Tampak dari atas kawah keluar asap putih dengan ketinggian ratusan meter.
Hingga saat ini pihak pos pengamatan Gunung Api Ruang masih terkendala dengan rusaknya alat untuk mengukur kegempaan.
Meski begitu, hingga saat ini status Gunung Api Ruang belum diturunkan dan masih di level 4 awas.
Hari kelima pasca erupsi Gunung Ruang di Kabupaten Kepulauan Sitaro,
Logistik untuk membantu para pengungsi di posko terpadu di Desa Apengsala,
Pulau Tagulandang mulai menipis.
Sebagian besar kebutuhan makan dan minum memang harus didatangkan dari luar Pulau Tagulandang.